Konser drive-in malam ini akan digelar pukul 8 malam nanti.
Untuk mengetahui informasi terkini dari persiapan konser drive-in.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nabila Putri di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Selamat malam Nabila, bagaimana persiapan konser drive-in di JIExpo Kemayoran?
Apakah protokol kesehatan ketat diterapkan bagi pengunjung yang akan menonton konser ini?
Ya, selamat malam Rifana. Betul sekali, malam ini adalah perhelatan drive-in konser perdana di Jakarta.
Setelah kita ketahui beberapa bulan kebelakangan ini Pemprov DKI Jakarta.
Belum mengizinkan konser selama pandemi COVID-19.
Namun malam ini diselenggarakan konser di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Namun tentu dengan menyesuaikan kondisi pandemi COVID-19 pada saat ini.
Yakni dengan konsep drive-in ataupun menonton konser dari dalam mobil.
Terkait dengan protokol kesehatan, Rifana, ini dari pemantauan kami.
Protokol kesehatan yang ketat memang disiapkan oleh penyelenggara.
Kalau kita melihat tepat di belakang, Rifana, ini merupakan antrean kendaraan.
Sebelum memasuki area main gate.
Jadi sebelum kendaraan-kendaraan ini akan masuk ke area main gate.
Kemudian juga menyaksikan perhelatan konser yang rencananya akan dimulai pada pukul
Waktu Indonesia Barat nanti akan ada beberapa titik stop.
Oleh penyelenggara yang disiapkan untuk masing-masing kendaraan ini.
Ini kalau kita melihat ini titik pertama tepat di saat ini.
Ini merupakan titik masuk pertama di mana kendaraan yang ada, Rifana, ini akan diukur tingginya.
Karena sesuai dengan ketentuan yang diterapkan oleh penyelenggara sendiri.
Ketinggian maksimal dari mobil yang dapat menyaksikan drive-in konser malam ini maksimal hanya 2 meter saja.
Ini juga sudah diketahui sebelumnya oleh para pengunjung.
Di titik yang pertama.
Mobil juga akan disemprotkan cairan disinfektan.
Bisa dilihat Rifana di belakang disemprotkan cairan disinfektan menggunakan sensor khusus.
Setelah diperiksa ketinggian, disemprot cairan disinfektan.
Kemudian mobil-mobil ini akan kembali mengantre untuk ke titik pemeriksaan selanjutnya.
Ada titik pemeriksaan baik itu kondisi dari pengunjung yang ada di dalam mobil.
Dan juga kondisi dari kendaraan itu sendiri.
Kalau dari kondisi kendaraan nanti akan ada petugas.
Memeriksa.
Memastikan jika kendaraan dalam keadaan baik.
Baik itu radiator, aki, dan lain sebagainya.
Karena seperti yang diketahui,
Nanti konser akan berlangsung dan juga akan disaksikan dari dalam mobil.
Sehingga kondisi mobil yang baik ini diperlukan dalam drive-in konser malam ini.
Kemudian kalau untuk pengunjungnya sendiri, Rifana,
Nanti akan dicek suhu tubuh maksimal 37, derajat Celcius.
Dipastikan harus menggunakan.

Hand sanitizer dan juga protokol kesehatan lainnya.
Dan untuk di dalam mobil sendiri juga dibatasi maksimal hanya 3 orang saja, Rifana.
Jadi menerapkan protokol yang ada.
Tidak boleh terlalu banyak orang di dalam mobil saat menyaksikan drive in konser tersebut.
Kemudian setelah diperiksa kondisi mobil.
Kemudian juga kondisi pengunjung.
Juga akan ada cross check dari identitas para pengunjung.
Jadi ini dipastikan jenis kendaraannya sama.
Pengunjung yang datang juga sama sesuai dengan yang terdaftar.
Pada saat membeli tiket.

Seperti diketahui, drive-in konser ini pertama kali digelar di Jakarta.
Membutuhkan banyak persiapan khusus.
Bahkan seluruh kru dan juga media yang meliput kemarin juga sudah melaksanakan rapid test.
Untuk memastikan semua dalam kondisi yang baik.
Dan pengunjung setelah sudah melakukan beberapa pemeriksaan.
Kendaraan dan lain sebagainya.
Kalau ada yang kondisinya suhu tubuhnya di atas 37,2 derajat Celcius.
Juga sudah disiapkan tim medis.
Dan satu hal Rifana, ini.
Selama perhelatan konser tidak boleh ada pengunjung yang turun dari mobil.
Kecuali untuk keadaan darurat untuk memastikan jalannya protokol kesehatan.
Jadi jika ingin turun dari mobil karena keadaan darurat.
Seperti ingin ke toilet ataupun keadaan darurat lainnya.
Ini pengunjung wajib memberi tanda berupa menyalakan lampu hazard.
Nanti akan ada petugas dari area yang akan menghampiri pengunjung tersebut.
Jadi tidak bisa keluar masuk tanpa pemberitahuan tersebut.
Kemudian ada beberapa kategori konser.
Mulai dari Rp500.000 sampai dengan Rp1.500.000 untuk konser malam ini.
Untuk malam ini Rifana akan ada Kahitna yang juga merayakan ulang tahunnya yang ke-34.
Kemudian untuk besok, karena ini akan digelar selama 2 hari berturut-turut.
Akan ada Afgan dan juga Arman Maulana.
Oke, Nabila, apakah ada pembatasan untuk penonton drive-in concert?
Artinya apakah memang tidak ada pembatasan?
Atau memang dibatasi?
Dalam pergelaran kali ini tidak semua orang bisa membeli tiket kemudian menonton drive in concert.
Sejauh ini sudah berapa tiket yang terjual, Nabila?
Rifana, untuk hari ini sendiri seluruh tiket sudah terjual habis sejak beberapa hari yang lalu.
Dari penyelenggara sendiri memang membatasi maksimal hanya 300 mobil di dalam area pertunjukan.
Jadi ini tidak bisa lebih dari 300 mobil untuk juga.
Menyesuaikan dengan kapasitas dan juga memastikan protokol kesehatan dapat terjaga dengan baik.
Sementara kalau mobilnya ini maksimal 300, Rifana, untuk di dalam mobilnya sendiri juga dibatasi.
Yakni maksimal hanya ada 3 orang saja, tidak boleh lebih dari itu.
Dan orang yang ada di dalam mobil harus benar-benar sesuai dengan orang yang terdaftar pada saat membeli tiket sebelumnya.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Nabila Putri atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali dan selamat menonton Drive In Concert.